Akses internet yang cepat menjadi hal yang mutlak di era digital seperti saat ini.
Namun masih ada miliaran orang di dunia yang tidak bisa mengakses internet.
Menjawab permasalahan tersebut, perusahaan transportasi luar angkasa SpaceX.
Kembali berinovasi dengan meluncurkan satelit penyebar internet.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi. 4, 3, 2, 1.
Februari menjadi tonggak bagi Elon Musk.
Ia tidak hanya berhasil meluncurkan roket Falcon 9 dari pangkalan udara Vandenberg, Amerika Serikat.
Ia sedang mengetes konsep jaringan internet kecepatan tinggi menggunakan 12.000 satelit.
Dua satelit bernama Tintin A dan Tintin B diharapkan Elon bisa membuktikan konsep Starlink bisa berhasil.
Sistem ini mampu menyediakan internet dengan kecepatan 180 kali lebih tinggi.
Dari rata-rata kecepatan internet global.
Kecepatan internet yang ditawarkan juga 40 kali lebih cepat.
Dari rata-rata satelit internet yang ditawarkan saat ini.
Secara teknis, ribuan satelit.
Ini beroperasi dengan sinyal radio dalam frekuensi berbeda.
Dan akan memancarkan konektivitas internet ke antena penerima di permukaan bumi.
Konsep ini hampir serupa dengan milik Facebook, Google, dan OneWeb beberapa tahun lalu.
Jaringan satelit ini bisa menggantikan sistem yang saat ini digunakan dari penyedia layanan internet ISP.
Ke jaringan internet dunia.
Saat ini jaringan internet dunia mengandalkan serat optik termasuk untuk kabel laut yang.
Jadi backbone jaringan internet dunia.
Menurut salah satu jurnal milik Dwayne Winsack.
Jaringan kabel bawah laut ini membentang sepanjang 1,3 juta kilometer.
Jika direntangkan di garis khatulistiwa,
Kabel internet tersebut dapat mengitari lingkaran bumi sebanyak 32 kali.
Baru dari penyedia layanan internet ke pelanggan.
Sistem yang digunakan bermacam-macam.
Ada yang menggunakan serat optik, kabel tembaga kuno,
Atau jaringan seluler lewat pemancar BTS.
Sedang dengan sistem Starlink itu,
Jaringan internet dunia dari satelit bisa langsung ke pemancar BTS.